Dijadwalkan dimulai pukul 9 pagi, sidang pembacaan vonis terdakwa Soni Sandra molor.
Terlambatnya sidang hingga lebih 1 jam karena salah satu penasihat hukum terdakwa terlambat datang.
Menaiki kendaraan tahanan kejaksaan, terdakwa Soni Sandra tiba di Pengadilan Negeri Kota Kediri, Jawa Timur 30 menit lebih awal dari jadwal sidang.
Masih mengenakan penutup wajah, Sony langsung masuk ke ruang tunggu pengadilan untuk menghindari sorotan kamera.
Ketua Majelis Hakim Purnama Amin Chandra mendekati terdakwa Soni Sandra untuk tetap mau melanjutkan jadwal persidangan dengan salah satu penasihat hukum yang telah hadir.
Sidang pun dimulai pukul 9.55 waktu Indonesia Barat.